Iya, Kanjeng Adipati. Siapkan Gagak Rimang, kuda kesayanganmu. Sendiko dawuh, Kanjeng Adipati. Mbok, ikannya ada? Ada, Cahayu. Tunggu sebentar ya, saya ambilkan. Sungguh takdir.
Mempertemukan kita, Banusrami. Maaf, saya sedang sibuk. Banusrami, kemari. Ayo, Banusrami. Ayo. Prajurit, serang! Tidak, aku tidak boleh terbawa amarah. Jangan sampai aku mengeluarkan

Dalam memperlakukan wanita seperti itu. Kau pendatang baru. Beraninya mengganggu ketentraman desaku. Kurang ajar. Dengarkan seluruh wargaku. Pendatang baru ini ingin merebut lahan kita.
Dia ingin mengganggu ketentraman kita dan akan membuat hidup kalian semua hancur berantakan. Apa benar yang dikatakan?
Katakan Lurah prajurit Damar itu. Tidak. Tenang saja. Niat saya baik datang ke sini. Saya hanya membela Banu Serami dari tindakan Lurah Tamtama. Terima kasih ya, Jaka. Kamu
Sudah melindungiku dari lelaki yang tidak beradab itu. Sudah menjadi tanggung jawab seorang lelaki untuk melindungi wanita. Tidak ada satupun orang yang berhak untuk menghentikan pembayaran pajak. Pajak adalah wajib hukumnya di wilayahku. Katakan, Damar, siapa nama pemuda itu? Hatur.
Kanjeng Sunan Kudus yang dimuliakan oleh Allah. Bagaimana pendapat Kanjeng Sunan mengenai Patih Agung? Hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala yang benar-benar mengetahui isi hati dari Patih Agung.
Semoga saya tidak salah untuk mengangkatnya kembali menjadi patih. Insya Allah, Patih Agung sudah berubah dan tidak terpengaruh lagi oleh Kalawangsa. Tapi menurut saya, tidak ada salahnya apabila kita waspada. Untuk itu,
Kanjeng Sunan Kudus untuk sementara waktu mengawasi Patih Agung. Baik, Kanjeng Sultan. Aku akan mengawasi gerak-gerik Patih Agung. Semoga saja semuanya akan baik-baik saja. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Sudah masuk waktu asar. Mari kita sholat bersama-sama. Mari, Kanjeng. Mulai saat ini, pemuda bernama
Jaka Tingkir itu resmi menjadi buron. Kalian tangkap Jaka Tingkir, bawa dia ke hadapanku. Hidup atau mati. Habis kau Jaka Tingkir. Habis! Dengar Damar, cepat selesaikan masalah ini, atau kamu tidak lagi menjadi lurah prajurit. Baik, Kanjeng.
Akan segera saya selesaikan. Hatur pangapunten. Selamat datang, Patih Agung. Kanjeng Prabu. Sudah lama aku menunggumu. Ini artinya aku sudah mendapatkan kepercayaan kembali bersama Kesultanan Demak. Kerjamu bagus. Dan kau
Bisa mengandalkanku sekarang. Ya, tapi kalau kau berkhianat lagi. Tidak mungkin aku berkhianat, Kanjeng Prabu. Seumur hidup aku menyesal telah berkhianat kepada Kanjeng Prabu. Ini artinya kita bisa menghancurkan Kesultanan Demak dari dalam. Maka kesultanan itu bagaikan buah yang digerogoti oleh berjuta-juta ulat. Kesultanan itu akan membusuk. Dan kau akan hancur.
Hancur bersama dengan Kesultanan Demak Kalawangsa. Itu bukannya buronan yang baru saja diumumkan? Shh, jangan kamu lihat, ntar kamu terkena masalah. Udah, udah, yuk. Sudah, kamu tidak perlu hiraukan mereka. Aku akan selalu menjagamu. Sepertinya kamu menjadi incaran dari Lurah Damar. Maafkan aku, Jaka. Kamu telah terlibat dalam masalah ini.